Langkah tim nasional U24 Indonesia di ajang Asian Games 2022 terhenti di babak 16 besar.
Rizky Ridho dan kawan-kawan tersingkir usai takluk dari Uzbekistan lewat babak tambahan.
Bertanding di Stadion Sangcheng Sports Center pada Kamis sore,
Timnas U24 berhasil atau bermain ketat dengan Uzbekistan hingga 90 menit pertandingan.
Tidak ada gol yang tercipta sepanjang laga membuat pertandingan terpaksa dilanjut ke babak tambahan.
Di babak tambahan ini, Uzbekistan berhasil mencetak dua gol ke gawang Ernando Ari.
Sementara skuad Indra Syafri harus bermain dengan 10 pemain setelah Hugo Samir mendapatkan kartu merah di babak tambahan.
Timnas U24 sebenarnya sempat mencetak gol lewat sundulan Ramadan Sananta, namun dianulir wasit karena offside.